Saya mau bicara sama yang punya.
Teleponnya namanya Adriana.
Wah, saya nggak tahu, Bu.
Saya temukan HP ini di pinggir kali.
Mungkin yang punya HP ini namanya Adriana itu.
Hah? Kamu nemu HP ini di pinggir kali?
Ya udah deh, ya udah.
Kalau gitu terima kasih ya, Pak.
Iya Bu, sama-sama Bu.
Ini HP, Bu.
Abah terima kasih ya.
Karena Bapak udah bantuin saya.
Saya sekarang udah bisa tidur tenang.
Adriana jangan-jangan bener-bener bunuh diri.
Aduh, Adriana bisa berenang gak ya?
Aduh, mana Adriana kurus banget lagi.
Nyemplung, aduh, tenggelam kebawa arus.
Gak cocok ini.
Baru beli lu ya?
Namanya juga kehidupan ya kan.
Dalam hidup tuh kita nggak boleh menghina, mencela.
Atau ngejelek-jelekin orang lain tuh gak boleh.
Karena kita tuh gak akan pernah tahu apa yang terjadi besok.
Entah kita besok jadi hancur lagi, miskin.
Atau lebih parah dari orang yang kita hina.
Kan kita nggak pernah tahu hal itu.
Lu lihat gua aja sekarang.
Tiba-tiba gue bisa mendadak tajir.
Walaupun dapat harta warisan engkong.
Gua like tuh, Yan.
Berarti lo gak bakal kehabisan bensin lagi dong.
Itu udah anti kayaknya.
Ya, lu denger nih.
Harta itu titipan dari Allah.
Lo tau kan Korun?
Korun tuh hartanya melimpah ya.
Itu juga cobaan buat dia.
Jadi kalau lo gak bisa jaga diri.
Lu gak bisa kendaliin diri lu.
Dan lu gak manfaatin harta yang titipan Allah itu dengan baik.
Bisa-bisa tuh harta jadi bikin susah lo.
Wayan, hati-hati lu ketiban harta lu.
Cakep tuh, Be.
Jangan sampai, jangan sampai.
Lu jangan kebanyakan tingkah.
Dari Cindy.
Ya, bener kata Cindy sih.
Kita jangan sampai kasih tahu ke bokapnya Reva tentang video Adriana.
Rena.
Karena kalau sampai tahu.
Ya, bokapnya Reva sih pasti bakal malu dan kesal sama Boy.
Kalau ternyata Boy itu mantan pacar bini mudanya, Adriana.
Bener tuh, Kal.
Bener, bener, bener, bener.
Kalau sampai papinya Reva tahu.
Orang kaya buruk rupa.
Bisa jempol.
Udah bilang berkali-kali sama lo.
Pulang tuh jangan malem-malem.
Lu kan besok sekolah, Pak De.
Lu pulang kerjain PR kayak belajar sono.
Siap, Be, siap, Be, siap, Be.
Makasih ya, Be.
Jangan bosen-bosen terus ingetin kita.
Bentar lagi kita pulang kok.
Iya nggak semua?
Gue habis nyari Ivan sama Bucin ke mana-mana.
Gue udah ke rumah Ivan, tapi dia nggak ada.
Ke base camp serigala juga nggak ada.
Dan tiap kali gue telepon, mereka gak pernah angkat telepon gue.
Lo tau gak mereka ke mana?
Kalau mau salah ke mana sih gue gak tahu, Mon.
Barusan juga mereka habis dari sini kok.
Mereka habis dari sini.
Terus sekarang.
lo liat mereka kemana tadi pergi
Ke arah sana sih gue lihat.
Lu mau ke mana sih?
Si Mondi kenapa lagi sih?
Tadi Mondi nelfon gue.
Pura-pura sakit.
Datang sini. Ini.
Base camp Black Cobra. Jangan sampai muka gue bikin hancur di sini. Gue gak peduli gue di mana. Mau markas.
Dan lu diem aja, gue gak ada urusan sama lo.
Sama lu juga. Sini lo. Lu denger gua ngomong gak? Sini, Van! Lu nyari mati di sini. Iya. Ayo kerja.
dan lu dimana aja
gue gak ada urusan sama lo
gue datang kesini cuma mau tau dia
lo nyari manti disini